Nah, untuk kali ini memang dalam pembicaraan kita.
Dan di sini memang untuk ruang tunggunya hanya khusus di area ini saja, di area peron.